Sebelum meninggal dunia, Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi Cahyokumolo menjalani rawat intensif.
Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan Mahfud MD ditunjuk sebagai Menpan RB ad interim.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Sekretaris Menpan RB Rini Widiantini mengatakan Mahfud MD diperintahkan langsung oleh Presiden Joko Widodo.
Mahfud mulai menjabat sebagai Menpan RB ad interim.
Langkah tersebut diumumkan pada 24 Juni 2022, seminggu setelah Cahyokumolo menjalani perawatan intensif di rumah sakit.
Namun saat itu, Sekretaris Menpan RB tidak menjelaskan penyakit yang diidap Cahyokumolo.
Ia hanya menyebut Cahyo tidak dalam keadaan koma, namun membutuhkan perawatan intensif.
2 minggu berselang, tepatnya Jumat siang, Cahyokumolo dinyatakan sudah meninggal dunia.
Politikus PD Perjuangan Hendrawan Supratikno menyebut Cahyokumolo meninggal karena komplikasi paru-paru.
Diabetes dan asam urat.